Menemani mama ke makam Roy. Kamu saya tinggal dulu sendiri nggak apa-apa kan? Gak apa-apa, Mas, nanti biar aku di sini jagain papa dan aku juga mau ngelarin adminnya papa kan. Ya, nanti administrasi papa.
Takut banget tahu tadi aku, Ma. Aku minta maaf ya. Karena perbuatan aku dan Mas Al.
Mengungkapkan kasus ini.
Papa jadi begini.
Kamu gak salah, Din.
Kalian melakukan apa yang
Kalian rasa harus lakukan.
Papa cuma gak ngerti kenapa.
Aku juga gak percaya, Pak.
Aku juga gak percaya sama mama.
Papa harus ketemu mama sekarang.
Papa harus ketemu mama.
Papa mau ketemu mama.
Papa, Papa dengerin Andin.
Aku juga mau ketemu sama mama.
Tapi tolong jangan sekarang.
Tolong, Pak, tolong dengerin aku.
Harus ketemu mama.
Setelah kondisi papa sudah jauh lebih baik.
Nanti kita ketemu sama-sama.
Nanti kita bicarain ini sama mama ya. Astagfirullahaladzim. Papa istirahat. Papa. Berantakan. Berantakan semuanya. Gue harus telepon Nino. Nino gak mau.
Nino juga benci sama gue. Pak, bangun, Pak. Pak.

Aku udah diambil sama Elsa tadi. Kalau Elsa yang hamil anak Roy, berarti ada kemungkinan Andin bukan mengandung.
Anaknya Roy. Tapi Elsa bersikeras kalau Andin hamil anaknya Roy.
Tes DNA. Coba, golongan darah kamu apa? A.
Mbak Andin golongan darahnya AB. Dan setelah aku ngeliat data persalinannya, anak itu golongan darahnya O.
Golongan darah. Iya. Aku harus cek golongan darah Rena. Apa benar O seperti kata Elsa?
Ngapain bengong? Bukain ini.
Lama banget sih bukainnya.
Ikannya mati keinjek kaki.
Eh, ada bidadari cantik turun dari ojol.
Nggak taunya udah pasti itu Ayang Kiki.
Biji salak dalam gelas.
Lu dengerin gue ya. Ini Bu Bos.
Sama Om Surya.
Kolaps, masuk rumah sakit.
Ya Allah, kok bisa, Mbak?
Ya gue juga kagak ngerti dah.
Ada huru hara apa lagi ini, Mbak Mirna?
Apa? Huru hara lagi?
Emang Mbak Mirna nggak tahu ada kejadian apa tadi?
Ya Andin sih.
Belum cerita semuanya sama gue.
Gue kagak enak deh.
Ini aja sekarang gue masih di depan UGD sama Rena.
Rena kan kagak boleh masuk ke dalam.
Gue di sini dulu ya, Kia. Lu jaga rumah baik-baik ya.
Ayang Kiki, ada huru harapan lagi ya?
Sama Om Surya masuk IGD.
Dua-duanya pingsan ya.
Belum lama juga pada bahagia.
Udah huru hara lagi.
Kenapa ya Uya keluarga.
Pondok Pelita selalu bikin kita semua.
Khawatir kayak nggak jauh.
Jauh gitu loh dari huru hara. Ada.
Aja masalah yang menimpa.
Kiki jadi pusing kan.
Gak boleh sedih lagi ya.
Opa Surya cepet sembuh.
Makan lagi rotinya. Lapar ya, Nak, ya?
Ngapain sih?
Kalau gitu Njus angkat telepon dulu sebentar ya.
Mau tanya apa ya, Pak?
Apa kamu tahu soal golongan darahnya Reina?
Golongan darahnya apa ya?
Mana saya tahu, Pak.
Pak, maaf Pak.
Saya lagi di UGD.
Teleponnya udah dulu ya, Pak.
Kamu di rumah sakit juga?
Bu Rosa tadi pingsan di sekolahnya Rena.
Terus akhirnya saya bawa ke rumah sakit.
Terus Om Surya juga.
Pak, maaf ya, Pak.
Teleponnya udah dulu ya, Pak.
Jakarta Hospital, Pak.
Pak, maaf Pak, saya tutup ya teleponnya.
Bu Rosa juga masuk rumah sakit yang sama dengan Papa.

yang terbaik ya
bekannya kalian mau ke
aktif nih kan
di mana deh
Sekarang aku mau packing buat balik ke Jakarta.
Terus mending aku kabarin Angga aja kali ya.
Gue tuh gak habis pikir ya.
Catherine benar-benar keterlaluan tuh anak.
Gak pernah bisa dewasa.
Aku tuh udah kangen banget sama kamu.
Kangen pakai banget.
Iya, sama aku juga kangen kok sama kamu.
Oh iya, hari ini aku udah selesai seminarnya.
Terus aku mau packing pulang ke

aku mau makan malam
oh iya aku mau makan malam
aku mau makan malam
Kamu penerbangan jam berapa?
Aku hari ini penerbangan sore.
Nanti pastinya aku kabarin ke kamu ya.
Yaudah sayang, kalau begitu sampai ketemu di bandara nanti aku jemput kamu ya.
Oke, sampai nanti.
Kayaknya udah saat yang tepat ya.
Gue kasih tau ke Michi mengenai Catherine.
Siapa tau dia punya solusi.
Jen.
Bentar ya, Tante. Ya, Mbak Jen.
Gemesin banget sih mereka itu. Ngobrol aja kok harus jauh-jauh dari mamanya.
Lucu banget sih.
Jen, ini kok kayak
Tapi saya sendiri juga bingung, Ren.
Saya cuma mau ngelepasin diri dari Josh.
Iya, dan ini bukan cuma papa kamu yang salah paham.
Mama saya juga jadi salah paham.
Kalau gitu, saya akan coba bicara ke papa saya ya.
Kamu harus kuat, Nak.
Kamu harus lahir dengan selamat.
jadi kita berpacu bukan

Jenguk mama.
Gue harus tahu kondisi mama gimana sekarang.
Mama harus tahu.
Kok mama gak sendiri.
Gue harus tetap perhatiin.
Mama.
Praja 5 mau jengukin mama ya.
Mama pasti benci gue sekarang.
Karena tahu gue pernah hamil karena Roy.
Aku jalan.
Ma. Assalamualaikum.
karena di situ
Padahal selama ini mama selalu.
Bangga banggain kamu ke mana-mana.
Kalau kamu itu istri yang luar biasa.
Kamu udah kecewain Mama.
Udah nyakitin hati mama.
Pernah hamil di luar nikah.
Menurut mama kamu harus tegas sama Andin.
Udahlah Nino.

Kalau memang dia benar-benar udah ngebunuh laki-laki itu.
Dia udah selingkuh dari kamu.
Kamu harus tinggalin dia.
Kamu harus ceraikan dia, Nino.
Ini surat gugatan cerai aku ke kamu.
Aku mau menyelesaikan semuanya di pengadilan.
tolong kamu tanda tangan suatu hal
Ini salah mama karena gak percaya sama kamu.
Padahal kamu anak yang baik.
Istri yang baik.
Mama nyesel, Din.
Istirahat dulu di rumah sakit ini.
Aku pesenin kamar gimana?
Mama udah baikan kok.
Elsa udah ditangkap.
Terjadi sesuatu di luar perkiraanku.
Mama yang udah ngelakuin.
Mama yang 4 tahun lalu.
Mama yang udah membunuh Roy.
Mama yang sudah memakai anting itu.
Dan jatuh gak sengaja di sini.
Dan mama yang sudah.
anaknya ke rumah
dan dia sudah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
jadi dia sudah berubah
Aku temenin ya.
Pak Surya akan rawat inap karena masih ada pemeriksaan lebih lanjut.
Jadi Ibu tolong urus administrasinya ke admin ya, Bu.
Makasih ya.
Papa mau ketemu mama, Din.
Papa mau ketemu Mama sekarang.
Papa mesti tahu nih.
Jaga kesehatan papa dulu.
Gimana kondisi papa sekarang?
Papa terlalu banyak mengalami kejang-kejang tadi.
Dan kalau dibiarin takutnya nanti fatal.
Makanya dia harus istirahat dulu, Mas.
Papa istirahat ya.
Gak usah terlalu banyak pikiran.
Supaya cepat sembuh.
Maaf tadi aku gak jenguk mama soalnya aku tadi sibuk sama papa.
Mama sudah oke.
Mama ingin bicara.
Saya, keluarga saya, kami minta maaf, Bu Rosa.
Karena keluarga saya, Bu Rosa jadi harus kehilangan.

Saya.
Saya.
saya mau memang
ya estado itu padahal
ini salah saya
saya yang memaham
saya yang memaham
Ini salah saya.
Terus terang ini sangat berat buat saya, Pak.
Dengan cara seperti ini.
Tapi part of it ini juga salah saya.
Karena saya tidak tahu Roy menghamili Elsa.
Seandainya saya tahu.
Saya tidak akan membiarkan ini terjadi.
Saya juga minta maaf.
Ini juga karena kelalaian saya, Rosa.
Kalau seandainya saya tahu Elsa hamil.
Saya pasti akan mengambil tindakan.
Bukan salah Bu Rosa kok.
Ini salah saya.
Ini salah saya.
Saya minta maaf.
Ibu jadi harus kehilangan Roy.
Saya yang salah.
Kamu saya tinggal dulu.
Nanti administrasi Papa biar saya suruh Randy untuk mengurus ya.
Gak usah, papa bisa sendiri kok.
Udah kewajiban saya, Pak.
Masya Allah.
Kamu boleh bawa pulang Rena gak? Kasian dia di depan.
Nanti Rena biar saya ajak.
Tapi Mirna di sini aja biar nemenin kamu ya.
Surya baik-baik ya, Pak.
Ibu Rosa juga.
Saya pamit dulu ya.
Udah.
Papa istirahat.
Udah, Papa, udah.
Udah.
Wah, buka dulu jamnya ya, Nak ya.
Oma, Oma udah sehat.
Iya sayang, Oma udah sehat.
Mama jangan sakit lagi ya.
Mudah-mudahan Oma gak sakit lagi ya.
Nak, ikut sama oma sama papa ke makamnya Om Roy.
Mama gak ikut, Pa?
Mama gak ikut.
Mama lagi temenin opa dulu di sini.
Mir, Kamu tetap di sini ya. Ya, Pak.
Om Surya deh.
Mudah-mudahan Om Surya gak kenapa-napa.
Udah tahu tanggal pertunangannya?
Maaf ganggu kamu ya.
Tapi ini masalahnya urgent banget.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Kamu tolong ke Jakarta Hospital sekarang.
Tolong urus administrasi Papa Surya.
Dan tolong kamu dampingi Papa Surya dan Andin ya.
Masalahnya saya harus dampingin mama saya dan Rena.
Nanti saya kabarin kamu masalahnya apa.
Terima kasih banyak.
Kita harus pulang.
Pak Al.
terima kasih pak
Aduh Ren, katanya kamu.
Lagi liburan.
Kok bos kamu masih aja sih kasih kerjaan buat kamu?
Mama kan masih mau ngobrol sama Mbak Jen.
Aduh, gak apa-apa, Tante.
Kita kapan-kapan ketemu lagi terus ngobrol lagi.
Kebetulan juga saya ada meeting, jadi harus pergi ke kantor, Tante.
Oh, begitu ya.
Ya udah kalau gitu nanti lain kali kita ngobrol lagi ya, Mbak Jen.
Makasih, Mbak Jen.
Pasien dengan nama Surya Lesmana apa dirawat di sini?
Oh, Pak Surya.
Sekarang Pak Surya sudah tidak ada di IGD.
Sekarang Pak Surya sudah ada di kamar rawat inap.
Silahkan dicek di admin ya, Pak.